Dia pasti salah paham setelah dengar omongan anak-anak barusan.
Tapi mungkin dengan gini.
Rara bisa paham perasaan gue waktu lihat dia bareng Kak Vero.
Nyokap lo udah curhat belum?
Gua harus segera cari tahu.
Emang mau kerja?
lo ke sekolah dulu ya ibu ya
Udah ke depan.
Ya, Ibu juga.
Selamat pagi, Pak Denny.
Kemarin kamu sudah ketemu dengan Bu Melda?
Kemarin saya sudah ke kantornya Bu Melda.
Tapi saya belum sempat ketemu sama Bu Melda.
Kalau begitu hari ini kamu harus ke kantor Bu Melda lagi ya.
Nanti saya nyusul.
Kita harus pastikan ada dealing hari ini.
Karena kantor kita sudah tidak bisa nunggu lagi, Mel.
Hari ini kita dealing sama perusahaan Bu Melda.
Ketemu di sana ya.
Terima kasih, Pak.
Kasian banget ibu.
Gara-gara masalah gue sama Arin.
Ibu juga jadi susah kayak gini.
Pokoknya gue harus nolongin ibu dari tekanan Tante Melda.
Beta ini tuh batul-batul salut sekali sama kamorang berdua ini kembar.
Rukun sekali sebagai saudara.
Sampe-sampe makan to.
Sebungkus berdua, Nona.
Batul toh, Nona ini?
Ember apa masuk nih?
Yang masuk.
Woi, tapi ini bukan masalah ember ya.
Tapi ini masalahnya.
Kamorang berdua itu makan itu tidak bagi-bagi sama beta dengan Nona Ani.
Snack ini enak sekali.
Iya, betul sekali, Nona Ani.
Farel jangan marah mulu dong.
Udah gue bilang berkali-kali, jangan percaya sama orang.
Lo tuh jangan gampang nilai orang itu dari luarnya aja.
Lo sadar gak?

Lo tuh jangan negatif thinking terus kayak gitu dong, Farel.
Lu jangan kayak anak SD gini, masa ngambek gitu.
Ya ampun, mama e.
Ini sudah kenapa lagi kamu orang bertengkar?
Atau jangan-jangan toh.
Ini kesempatan buat beta untuk bisa dekat lagi dengan Nona Riva.
Kayaknya udah lampu merah deh.
Eh, lampu kuning maksudnya.
Jangan digodain guys, nanti kena sembur.
Lu biasa aja.
Selamat pagi, Opa Davin.
Tampaknya ini ya, dari depan ini, wih, samping, kiri, kanan, atas, bawah.
Kayaknya lagi ceria sekali, cerah hidup ini.
Tapi aura-aura move on-nya itu loh beda banget ya.
Bikin silau gitu.
Fix nih kayaknya udah move on ya.
Nona Riva, itu sudah pasti toh.
Karena katorang lihat saja katorang punya kawan Davin ini.
Dia punya seragam.
Punya kancingnya itu apa?
Nah, kayak gini dong yang gue demen.
Lu galau mulu kalau kemarin-kemarin.
Kok jadi pada heboh sih perkara cuman kancing lengkap dong bawa aura?
Gue tahu aura gue emang bersinar.
Bukan karena kancing doang.
Tapi jujur nih ya, Davin.
Menurut gue penampilan lo sekarang itu lebih keren, lebih kece.
Harusnya dari kemarin-kemarin tuh kancing rapihin.
Thanks ya udah nganterin gue.
Yaudah gue langsung cabut ya.
Gue punya sesuatu buat lo.
Anggap aja ini ucapan terima kasih gue karena udah nganterin gue. Bentar ya.
Itu buat apaan sih?
Karena gue liat kancing baju lo itu pada hilang.
Jadi gue kasih ini, biar lo kelihatan lebih rapi.
Padahal kan selama ini kancing seragam gue emang sengaja dilepas.
Kok jadi bengong?
Biar lo kelihatan lebih rapih.
Ganteng juga enggak?
Ya kalau rapi udah pasti ganteng dong.
Tapi sedikit aja sih buat lo.
Gue cabut ya.
Gue ada PR matematika tapi buku matematika gue hilang.
Jadi gue boleh pinjam matematika lo gak?
Oh, boleh, boleh, boleh.
Gue cabut ya.
Jangan lupa dipasang ya.
Ya ampun mama eh.
Katorang punya kawan ini.
Ale juga sudah bisa bengong toh.
Seperti orang yang lagi kasmaran.
Nih, duduk, duduk.
Ale sudah move on toh?
Lu jangan sembarangan ngomong lah.
Kalau nggak tahu aslinya gimana ya.
Gak usah alasan deh.
Lagian kan gak apa-apa kalau udah move on.
Iya, Vin, emang kenapa sih kalau udah move on?
Lo gak usah malu.
Daripada kayak kemarin.
Soalnya lagi nih.
David ini sudah dapat.
Dia pasti salah paham setelah dengar omongan anak-anak barusan.
Tapi mungkin dengan gini.
Rara bisa paham perasaan gue waktu lihat dia bareng ke Vero.

Mana?
karena dia udah nyokap